Ketua PSSI Muhammad Iriawan menyatakan dipecatnya pelatih Simon McMenemy karena selama melatih, timnas tidak terjadi peningkatan prestasi.
Menurut Iwan Bule, berdasarkan hasil rapat eksekutif komite atau Exco diputuskan untuk mengganti Simon McMenemy sebagai pelatih timnas.
PSSI sejauh ini baru menerima dua kandidat pelatih, yakni Luis Milla dan mantan pelatih timnas Korea Selatan Shin Tae-yong.
Untuk menentukan siapa yang akan menjadi pelatih timnas, PSSI akan melakukan asesmen atau penilaian untuk mendengarkan paparan kandidat tentang bagaimana pola yang akan diterapkan untuk melatih timnas.
Simon McMenemy sendiri mulai menangani timnas Indonesia pada awal 2019.
Pelatih asal Skotlandia itu dikontrak 2 tahun hingga 2020 mendatang.
Simon telah memimpin timnas Indonesia sebanyak 7 kali pertandingan.
3 laga uji coba internasional FIFA Matchday, dan 4 laga kualifikasi.
Piala Dunia 2000.
Kok memang aturannya begitu, ya tidak bisa kita karena ada aturannya, ya kita pilih mana prestasi atau uang. Ya kita tentunya memilih prestasi karena ini mungkin maaf sekali lagi uang kita bisa cari kan. Tapi prestasi ini kita kejar, ini nama baik Indonesia. Ya ini nama baik pertaruhan rakyat Indonesia.
Atau bangsa Indonesia. Ya itu resiko kita. Ada aturan dalam kontrak tersebut, kita harus tindak lanjuti. Berarti penggantiannya Pak karena memang prestasi menurun apa gimana Pak? Iya, tidak ada peningkatan prestasi.